Masalah rokok bukan hanya soal kesehatan.
Melainkan masalah sosial ekonomi.
Melonjaknya tren pengguna rokok di Indonesia.
Menjadi perhatian khusus pemerintahan Joko Widodo dan juga Maruf Amin.
Sementara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga.
Akan fokus pada pengupayaan mata pencarian alternatif bagi petani tembakau.
Masalah rokok memiliki dimensi masalah yang kompleks.
Di samping menjadi masalah kesehatan,
Rokok juga menjadi masalah sosial dan ekonomi.
Industri rokok maupun perilaku merokok di masyarakat.
Dalam aspek sosial ekonomi tidak bisa dilepaskan dari perspektif kemiskinan.
Tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Amin.
Dan Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi mengklaim.
Fokus menekan konsumsi rokok yang berdampak buruk.
Bagi kesehatan dengan menaikkan cukai rokok serta mencari alternatif.
Bagi para petani tembakau untuk mencari sumber penghasilan lain. Tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Amin.
Dan Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi mengklaim.
Fokus menekan konsumsi rokok yang berdampak buruk bagi kesehatan.
Dengan menaikkan cukai rokok.
Serta mencari alternatif bagi para petani tembakau.
Untuk mencari sumber penghasilan lain.
Dilansir cnnindonesia.com,
Menurut Hasbullah Tabrani, anggota TKN Jokowi Ma'ruf.
Pihaknya setuju menaikkan harga rokok.
Hasbullah pun sudah melakukan kajian.
Dan sudah membuat draft rancangan undang-undang perubahan cukai rokok bersama akademisi di Universitas Indonesia.
Melalui beberapa bauran kebijakan. Kebijakan tersebut terdiri dari pemotongan transfer daerah atas tunggakan iuran Pemda, pembatasan dana operasional BPJS Kesehatan, dan penggunaan dana pajak rokok. Selanjutnya, ada perbaikan manajemen klaim fasilitas kesehatan, perbaikan sistem rujukan, hingga sinergitas di antara penyelenggara jaminan sosial. Diharapkan dengan adanya bauran kebijakan ini, permasalahan defisit yang terus berulang setiap tahunnya dapat segera terselesaikan. Ya, debat Cawapres dengan tema kesehatan, ketenagakerjaan, pendidikan, sosial, dan juga budaya akan berlangsung pekan ini. Dan salah satu isu yang disebut-sebut akan mengemuka di panggung debat adalah soal BPJS Kesehatan yang mengalami defisit anggaran. Bagaimana kedua cawapres menyampaikan gagasan mereka terkait dengan isu kesehatan dan apa solusi yang mereka tawarkan nantinya soal defisit anggaran BPJS.
Kita akan ulas malam hari ini di studio sudah hadir tiga narasumber bersama dengan saya.
Di sebelah kiri saya sudah ada Dr. Maria Mubarika, anggota TKN dari Jokowi Maruf.
Selamat malam Mbak Maria, Dr. Maria juga bisa dipanggil kali ya.
Dan di tengah sudah ada Dr. Benyamin Octavianus atau Bang Beni, Ketua Satgas Kesehatan BPN Prabowo Sandi.
bang benny selamat malam apa kabar
Malam, baik baik.
Dan di ujung sudah ada Bang Timbul Siregar, Koordinator Advokasi BPJS Watch. Selamat malam, Bang Timbul, apa kabar?
Kabar baik. Oke, kita coba membahas apa namanya yang akan ditawarkan oleh masing-masing kandidat soal isu kesehatan.
Ini salah satu isunya kayaknya agak mengemuka nanti di debat cawapres soal kesehatan, apalagi BPJS begitu ya.
Bang Benny. Ini memang yang akan diulas oleh Bang Sandi karena sejak awal juga sudah mengatakan demikian atau bagaimana soal BPJS Kesehatan ini?
Jadi memang masalah
BPJS itu adalah masalah yang saat ini dirasakan oleh masyarakat.
Jadi masalah itu bukan hanya oleh masyarakat, tetapi oleh kami dokter-dokter dan rumah sakit.
Jadi masalah di rumah sakit dan dokter, perawat dan semuanya, dan masalah akibat itu pelayanannya.
Nah, ini yang terjadi, kenapa terjadi?
Yang tadi saya bilang terjadi defisit ya.
Ini defisit ini sudah
Langsung selama 4 tahun lebih.
Nah, ini yang saya melihat bahwa harusnya kalau terjadi defisit boleh, tapi jangan sampai over seperti hari ini.
Jadi pangkal masalahnya menurut Pak Benny apa sih terkait dengan defisit?
Pelayanan kesehatan itu punya nilai yang nggak bisa lagi diturunkan.
Kita operasi orang apendektomi, orang operasi apendik.
Itu makanya habis alat biusnya, itu nggak bisa dikurangin rupiahnya.
Sudah ada.
Yang terjadi kalau di bawah itu substandar.
Nah, dengan terjadi defisit, maka terjadi obat-obatan di rumah sakit berkurang.
Nomor satu, kalau ada defisit begini, nomor satu utang obat.
Ini terjadi, coba kalau lihat 5 bulan terakhir ini semua media.
Rumah sakit-rumah sakit se-Indonesia sampai ada di seluruh media apa pun, pelayanan terganggu sekali.
Artinya manajemennya selama 4 tahun terakhir ini yang
Iya. Mungkin Pak Benny Jadi sebetulnya BPJS, saya menilai bahwa BPJS punya kekurangan-kekurangan yang tidak terlalu parah.
Masalah utama adalah anggaran. Saya dengan teman-teman BPJS kan sering kami berdiskusi.
Kami punya klinik ada 200 lebih di seluruh Indonesia.
Jadi otomatis kan bekerja sama.
Yang dibicarakan?
Jadi yang kami bicarakan bahwa nilai rupiah standar yang minimal itu tidak disetujui.
Jadi angka waktu itu malah 19 ribu, terus naik 23 ribu.
Padahal hari ini kebutuhannya itu per kepala kalau BPJS PBI dan non PBI digabung itu keluarnya 43.000 rupiah.
Sekarang cuma 23 ribu, jauh banget.
Kalau menurut Pak Benny kenapa tidak disetujui dengan angka yang tadi disebut?
Ya itu maka itu oleh karena itu ada.
Jadi begini, itu kan di average kan, digabungkan semua.
Jadi masalah utama kita adalah kalau kita bikin program, kita harus bertanggung jawab pada pelayanan standar.
Itu permintaan kami dokter.
Karena ini sekarang menyebabkan hari ini, saya pun tadi pagi masih praktek obat.
Aduh dok, obat yang ini sama farmasi masih nggak bisa dok.
Kenapa dari pihak obatnya di lock?
Karena Anda utangnya udah banyak belum bayar.
Ini terjadi di berbagai wilayah.
Ini 4 tahun terakhir yang
Kan di semua media ada.
Bisa dilihat lah.
Baik, baik. Saya ingin ke Mbak Maria sebelum saya akan ke Bang Timbul.
Mbak Maria, ini bagaimana soal kesehatan, kita BPJS Kesehatan.
Kemudian nanti akan ada debat cawapres.
Itu menjadi salah satu isu.
Jelas tadi Bang Sandi dan juga Pak Benny katakan.
Ini ada kesalahan.
Kalau kemudian ini diangkat dalam debat.
Bagaimana kubu 01 terutama Pak Maruf Amin bisa merespon soal carut marut BPJS Kesehatan ini?
Jadi yang pertama, selama 4 bulan BPJS ini berjalan,
Pak Jokowi sangat apresiasi dan sangat berterima kasih kepada semua dokter di seluruh Indonesia.
Tenaga kesehatan juga.
Rumah sakit atas kontribusinya kepada BPJS.
Alhamdulillah dengan jaminan kesehatan BPJS ini.
Kita telah berhasil ya.
Tujuan BPJS sendiri kan sebenarnya adalah program dunia ya.
Universal Health Coverage untuk mengurangi angka kemiskinan.
Resiko keuangan ketika seseorang menderita sakit gitu.
Dan ini sudah berhasil.
Kita telah menurunkan angka kemiskinan.
Kemampuan daya beli masyarakat naik.
Ekonomi meningkat juga.
Dan yang paling penting Pak Jokowi sekarang tahu persis.
Apa, kita sudah buat determinan faktor yang menyebabkan.
Kemudian dari mana akan sumber dananya.
Ketika setelah pemilu beliau menang.
Segera kita membuat Rikkesdas.
Dari Bappenas juga akan menghitung angka-angka yang konkret.
Kemudian Kementerian Keuangan juga.
Sumber-sumber dana yang sudah kita rencanakan.
Insya Allah ke depan akan lebih baik.
Selama 4 tahun terakhir ini bagaimana?
Sehingga kemudian kita tahu bahwa belakangan mengalami defisit begitu Pak Beni.
Jadi kan sebenarnya BPJS ini kan asalnya pembesaran dari Askes.
Cuman volumenya sedikit ya.
Memang estimasi estimasi ketika peserta bertambah banyak kita cepat sekali, Pak.
Kita ini mungkin negara yang terbaik ya untuk jumlah kepesertaan yang cepat.
Kalau dibanding negara lain ada yang 12 tahun baru tercapai.
Ada yang 8 tahun.
Ada yang 36 tahun di Jepang.
Untuk menghitung.
Estimasi-estimasi mungkin ada kekurangan-kekurangan.
Tapi kita sudah mempelajari baik-baik apa kekurangan-kekurangan dari BPJS.
Dan ke depan kita akan memperbaiki.
Jadi sebenarnya manfaatnya ada dirasakan, tapi memang ada kekurangan yang tadi dikatakan mungkin defisit anggaran dan lain sebagainya.
Bukan hanya dirasakan, tapi memang menurut survei dari beberapa lembaga memang kepuasan masyarakat juga sangat tinggi.
Tapi seberapa siap sih sebenarnya Mbak Maria, Pak Ma'ruf nanti ketika menghadapi
Bang Sandi ya ketika di forum debat, apalagi kalau nanti membahas soal kesehatan.
Dan kita kaitkan dengan BPJS Kesehatan yang sempat ramai jadi perbincangan, jadi sorotan masyarakat.
Pak Maruf sangat sehat.
Kebetulan beliau juga ahli ekonomi ya.
Dan beliau memahami sekali masalah bagaimana mengatasi defisit BPJS ini.
Agar ke depannya lebih bisa menjanjikan.
BPJS Kesehatan sudah disebut-sebut.
Isu yang akan diangkat.
Akan mengemuka dalam debat nanti.
Bagaimana Bang Timbul melihat kasus BPJS Kesehatan ini?
Dan seperti apa kedua kandidat ini kira-kira menurut Bang Timbul akan bisa menyampaikan gagasan mereka terkait dengan BPJS Kesehatan.
apakah nanti dijawabkan nanti ya bang timbul
kita harus lihat terlebih dahulu
pada hari ini saya akan segera kembali
Oke, Anda kembali di Prime News.
Apa yang Bang Timbul lihat dari pertama soal carut marut masalah defisit anggaran BPJS.
Kedua, ketika ini dijadikan komoditas untuk debat.
Ini akan seperti apa sih sebenarnya soal BPJS Kesehatan ini, Bang Timbul?
Ya, jadi kalau menurut saya ini pas nih kalau dijadikan isu dalam debat.
Karena pelayanan kesehatan BPJS Kesehatan inilah kira-kira program JKN kita ini.
Merupakan program yang sangat strategis, yang sangat kita harapkan memang bisa meningkatkan indeks pembangunan manusia kita lah ya.
Jadi memang ini persoalan yang harus benar-benar dijadikan isu yang bisa memberikan pencerahan kepada seluruh rakyat Indonesia.
Nah, oleh sebab itu saya sih berharap kedua calon cawapres nanti ya.
Itu juga memberikan sebuah masukan masukan yang memang konkret, jelas.
Tidak lagi misalnya kita mau menaikkan iuran.
Ya berapa iuran yang Anda mau naikkan?
Saya akan mau meningkatkan pelayanan kesehatan faskes-faskes.
Ya berapa yang Anda akan targetkan dalam setahun?
Yang konkret ya bang ya?
Jadi jangan hanya yang umum-umum saja ya.
Persoalan JKN ini adalah persoalan yang sangat kompleks.
Kalau kita mau mengukur ada tiga indikator menurut WHO.
Teori hukum bilangan besar bahwa seluruhnya memang wajib akan menjadi peserta.
Di akhir tahun 2019 ini 251 juta.
Itu menurut roadmap kita.
Nah, kedua, pelayanan kesehatan dan faskesnya.
Jangan sampai juga yang seperti saat ini misalnya ada waiting list.
Karena memang faskesnya masih belum bisa seluruhnya.
Dari 2.800 rumah sakit yang ada di Republik kita ini sekitar 2.400-an.
Masih ada 400-an.
Bagaimana caranya untuk supaya rumah sakit swasta ini yang nggak mau ataupun yang belum bisa bekerja sama dengan BPJS, bisa bekerja sama dengan BPJS Kesehatan.
Apa yang harus dilakukan?
Nah, terkait juga dengan pembiayaan.
Defisit, bagaimana cara menyelesaikan defisitnya?
Faktanya memang bukan 4 tahun.
Sudah 5 tahun kita ini tahun ke-6.
Ya, ini tahun ke-6.
Sampai 2018 memang kita selalu mencetak defisit.
Yang 2018 ini yang relatif besar ya.
Nah, kalau kita perhatikan data di akhir tahun 2018.
karena di akhir tahun dua ribu delapan belas ini juga memang akan terbawa di dua ribu sembilan belas
Nah, artinya kemungkinan 2019 akan mencetak lagi defisit yang cukup besar.
Akar masalahnya menurut Bang Timbul apa? Nah.
Anggaran ini. Semuanya kalau saya mau katakan gini. Dalam 5 tahun terakhir berarti ya.
Bahwa defisit itu dikontribusi oleh banyak pihak.
Bagaimana pemerintah konsisten terhadap regulasinya sendiri.
Maksimal paling lama 2 tahun mereview iuran.
Nah, review iuran kan artinya tidak diturunkan.
Kemudian juga direksi BPJS Kesehatan kinerjanya juga harus ditanya.
Bagaimana collecting iuran yang tertunggak.
Bagaimana mendorong kepesertaan bisa UHC akhir tahun ini.
Kemudian bagaimana juga penerapan pengawal apa.
Penerapan penegakan hukum.
Kepada perusahaan yang belum mengikutkan pekerjaannya ke BPJS Kesehatan.
Demikian juga bagaimana Pemda yang nunggak.
Bagaimana juga PPU pemerintah ada juga tunggakan iurannya.
Ini juga harus selesai.
Nah, demikian juga terkait dengan rumah sakit.
Eh, rumah sakit.
Rumah sakit juga berperan dalam terjadinya defisit.
Ini juga harus kita akui ya.
Bahwa pengawasan ini juga harus intens terhadap rumah sakit-rumah sakit ini.
Demikian juga FKTP kita.
Fasilitas kesehatan tingkat pertama.
Tingkat rujukannya sekarang tahun 2018.
Kenaikan rujukan dari FKTP ke rumah sakit.
Itu kan menciptakan inasi bijis.
Nah, ini pun harus juga bisa benar-benar oleh kedua paslon.
Dicarikan solusinya gimana.
Nah, kemudian terkait juga dengan masyarakat.
Masih banyaknya tunggakan.
Bagaimana mereka teredukasi.
Supaya mereka merasa, oh kita bergotong royong nih ya.
Nah, ini kan banyak PR.
Jadi kalau tadi yang diceritakan Pak Benny, Bu Maria.
Itu kan adalah segmen-segmen tersendiri.
Yang sebenarnya saling melengkapi.
Nah, tetapi saya berharap.
Bahwa dari hulu ke hilirnya juga.
Regulasinya juga benar-benar harus dibuka.
Yang soal iuran itu sekarang naik nggak sih, Bang? Belum.
Jadi 2014 2015 satu angka 19.
Ini untuk PBI misalnya.
Harusnya menurut Anda naik?
Menurut Perpres itu harus naik.
Di review itu kaitannya dengan naik. Artinya.
Kita bicara dengan inflasi dan sebagainya ya.
Nah, 2016 2017 kan 23.
Harusnya 2018 itu naik.
Nah, tapi memang pemerintah saat ini.
Tidak mengambil opsi untuk naikin iuran.
Tapi dia memberikan bantuan.
Yang 10,5, 10,2 triliun.
Ya artinya memang itu perintah undang-undang.
Kalau cash flow BPJS terganggu.
Masuklah itu ya.
Mereka lah yang harus menutupi.
Nah, kalau itu dikonversi kepada iuran.
Sebenarnya naik 7.000.

Karena 7 ribu kali 12 bulan.
Kali 92 kali tambah 30 juta untuk Jamkes.
Itu sekitar 10 triliunan.
Jadi pilihannya hanya tidak menaikkan.
Tapi menutup dengan ya itu talangan-talangan itu.
Artinya kinerja pemerintah selama ini.
Yang kemudian kita harus catat soroti bersama begitu ya Bang Timbul ya.
Setelah 5 tahun terakhir.
Ya, jadi kalau menurut saya.
Tidak hanya pemerintah.
Tapi bagaimana juga pemerintah pusat, pemerintah daerah, rumah sakit.
Direksi BPJS Kesehatan itu juga harus dipertanyakan.
Bagaimana kinerja Anda?
Kemudian juga bagaimana sosialisasi kepada masyarakat.
Sehingga harus terframing kepada masyarakat.
Jangan lagi nanti ada yang.
Aduh, kita kok jadi gotong royong tapi tidak mendapat pelayanan.
Nah, ini juga bagaimana pelayanan kesehatan harus diutamakan.
Seperti misalnya ada kecenderungan pemerintah.
Dengan BPJS memproduksi regulasi yang menurunkan manfaat.
Nah, ini kan juga akhirnya kontraproduktif terhadap peserta.
Kualitasnya diturunkan.
Ya misalnya tadi obat cancer yang sekarang rencananya mau ditunda penerapan.
Kemudian juga bagaimana terkait dengan pasal 52 ayat 1 R.
Korban penganiayaan dan sebagainya tidak ditanggung.
Nah, seperti itu.
baik saya ingin kembali ke mbak rembar
Bagaimana merespon tadi yang Bang Timbul katakan?
Ada beberapa sebenarnya penurunan justru diturunkan kualitasnya.
Terkait kinerja selama ini.
selama dalam lima tahun terakhir
Bagaimana kemudian sebagai petahana menjawab itu?
Ketika nanti misalnya dalam forum debat dipertanyakan.
Jadi sebenarnya begini.
Untuk tadi Bang Timbul sudah menjelaskan ya masalah iuran ya.
Iuran itu kan Pak Jokowi itu melihat gitu loh.
Masyarakat daripada dinaikkan iuran.
Dia lebih memberikan subsidi ya.
Karena ini kan sebenarnya jaminan kesehatan.
Terus yang kedua.
Untuk subsidi juga.
Memang yang tadi Bang Timbul bahas.
Kenapa defisit kemudian tadi dari Bang Ben menyebabkan gangguan dari pelayanan gitu ya.
Sebenarnya sih dari pemerintah sendiri juga nggak menginginkan kejadian itu.
Tapi mungkin ya karena jumlah kepesertaan meningkat dengan cepat.
Kemudian itu kepercayaan masyarakat juga meningkat terhadap BPJS jumlahnya.
Jadi memang apa sih namanya ya?
Penyesuaian-penyesuaian itu ya kejar mengejar, Pak.
Tapi ke depannya kita akan fokus terutama juga untuk dari segi pelayanan, good clinical governance.
Kita akan fokus untuk perbaikan kesehatan.
Mengantisipasi atau seperti apa sih sebenarnya Mbak Maria yang terjadi?
Ya sebenarnya enggak juga ya.
Kalau dibilang telat mengantisipasi juga enggak.
Jadi ketika sekarang ini kan banyak sekali perubahan ya Pak.
Perekonomian kita kan meningkat.
Kemudian infrastruktur meningkat.
Orang mungkin kalau kita lihat dari jumlah angka penyakit itu yang meningkat penyakit tidak menular.
Ketika orang daya belinya meningkat.
Makanan-makanan yang dia konsumsi juga makanan-makanan yang food junction gitu.
Kemudian juga dia juga.
Itu akan berdampak, itu evidence di banyak negara.
Bahwa ketika perekonomian meningkat dan membaik.
Maka penyakit-penyakit tidak menular.
Kesehatan masyarakatnya ya.
Dan lain-lain itu meningkat drastis gitu.
Itu yang menyebabkan memang jadi seperti tsunami.
Kenapa jumlah orang sakit naik?
Kemudian tagihan-tagihan jadi naik.
Dan fokus dari Pak Jokowi ke depan adalah memperbaiki promotif preventif.
Tujuannya adalah mengurangi itu.
Peningkatan angka penyakit tidak menular.
Yang disebabkan karena memang perekonomian yang lebih baik.
Yang terjadi juga banyak di semua negara.
Itu hal yang biasa untuk tahun-tahun pertama, kedua, ketiga.
Baik, Dokter Benny.
Apa kemudian yang menjadi solusi dari BPN Prabowo Sandi?
Ketika mau mengangkat isu BPJS Kesehatan.
tentu kan harusnya sudah punya dong ya
Tadi kan Bang Timbul juga katakan.
harusnya sudah punya rangka rangka konkreta
Mau seperti apa?
jangan hanya permukaan saja
Apa kemudian yang memang ditawarkan sebenarnya oleh penantang untuk terkait dengan carut marut BPJS Kesehatan ini?
dalam jangka pendek
Dalam jangka pendek.
Dalam jangka pendek.
Defisit itu harus ditutupi.
Jadi kan jelas ya.
Bang Timbul kan tadi kita sama-sama tahu.
Bahkan sampai dengan Januari mungkin sudah 20 triliun lebih.
Ini kalau dengan cara pembayaran seperti sekarang.
Tetap terjadi hambatan.
Seperti hari ini pun masih terjadi.
Hambatan pelayanan.
Harusnya segera dia ambil action.
Jadi yang dilakukan ditutup.
Misalnya kita tahu September dan Februari ini dikasih masuk uang untuk menutupi.
Kehancuran terjadi dari bulan Agustus.
Jadi pelayanan sudah hancur semua.
Nah, ini kan bagaimana?
Kalau disebut kenaikan iuran.
PBI dari 23 ribu.
Tawaran dari kubu 02 berapa?
Kalau menurut Kalau kami prinsipnya. Misalnya nih.
Tutupi dulu defisitnya.
Yang saya mau rapikan banyak sekali yang kita nggak tahu.
Terjadi yang masyarakat tidak tahu.
Dan pemerhati kesehatan mungkin nggak tahu.
Peserta PBI yang ditanggung oleh negara itu ada 5,4 juta orang.
Ada 96 juta dari APBN.
Itu yang datanya ganda 5,4 juta.
Saya tanggal 8 Desember rapat dengan BPJS dan Kemenkes.
Masa ada 5,4 juta data ganda yang menempuh.
Kan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Kok bisa kayak begini?
Terus orang yang tidak berhak dapat PBI.
Orang mampu banyak dapat PBI.
Jadi sebetulnya kita bisa pendataan ulang dari Prabowo Sandi.
Kita nomor satu kalau diberi kesempatan menang ya.
Mengatur ini dirapikan dulu yang berhak.
Kalau memang yang miskin nggak mampu. Begitu.
Ya, tapi defisitnya tutup dulu biar nggak jadi masalah.
Harus ada langkah keberanian untuk menyelesaikan.
Setelah itu kemudian?
Dihitung sesuai dengan biaya kekinian.
Nah, kan nggak cukup dengan 23 ribu.
Sudah ada gambaran bagaimana kemudian cara menutup itu?
Cara menutup defisit anggaran ini?
Ya, dalam jangka pendek tadi tutup defisit.
Dalam jangka panjang.
Itu yang selalu Pak Prabowo sampaikan berkali kali.
Saya kan Dewan Pembina Partai Gerindra.
Sudah 10 tahun.
Jadi saya sudah ngerti banget pola pikir beliau.
Yang diutamakan oleh beliau bagaimana supaya yang selalu beliau katakan bocor uang-uang.
Luar negeri orang nggak ngerti maksudnya apa.
Kita punya tax ratio rendah.
Jadi kita punya uang yang berputar.
Kan sering kali rakyat tanya, tax ratio itu apa sih?
Banyak sekali orang nggak ngerti.
Saya berkali-kali menjelaskan, dokter aja nggak ngerti tax ratio itu apa.
Tax ratio itu uang yang beredar di suatu negara.
Uang berputar di suatu negara yang terkena pajak.
Maka angkanya hanya sekitar 1.500 triliun.
Kita punya sistem memperbaiki.
Bukan menaikkan pajak.
Seringkali orang salah mengerti.
Orang yang seperti kami kan taat pajak.
Kami bekerja di rumah sakit dipotong pajak.
Banyak orang yang harusnya membayar pajak.
Tidak membayar pajak.
Bukan orang dinaikkan tarif pajaknya.
Naiknya 107, naiknya 700 triliun.
Sanggup menutupin defisit yang hanya 16,5 triliun.
Saya ke Bang Timbul.
Bagaimana Bang Timbul merespon jawaban-jawaban dari masing-masing teman-teman TKN dan juga BPN soal BPJS Kesehatan?
Sudah puaskah atau masih belum sebenarnya?
Saya menilai memang belum komprehensif ya.
Defisit itu tidak hanya sekedar bagaimana ditalangin, ditutupi gitu.
Jadi memang harus ada sebuah upaya yang sistemik.
Tadi saya katakan defisit itu dikontribusi oleh semua pihak. Ya.
Bagaimana juga memperbaiki faskes tingkat 1 supaya rujukannya tidak tinggi, kan begitu.
Nah, apa yang harus dilakukan begitu ya?
Kemudian tentang iuran, berapa yang dinaikkan.
Kemudian kalau sekarang pemerintah jadikan
96,8. Nah, kemudian bagaimana pendataannya? Nah,
Kemudian juga bagaimana tentang mengantisipasi fraud.
Kemudian bagaimana juga terkait dengan hal-hal teknis lainnya yang memang berkontribusi terhadap defisit ini.
Nah, oleh sebab itu kalau bicaranya masih umum, saya pikir ya itu tema yang normal-normal aja.
Dan tidak menurut saya.
Belum konkret ya bang?
Konkret ya.
Misalnya tadi terkait dengan pelayanan.
Bagaimana usaha untuk supaya meningkatkan rumah sakit yang bekerja sama?
Nah, konkretnya nanti di segmen berikutnya.
Mudah-mudahan dijawab oleh Mbak Mari dan juga Bang Benny.
Dan saya juga mau tanya.
Isu kesehatan apa lagi sih yang menjadi concern masing-masing kubu dalam.
Akhir pekan nanti.
Kita harus break terlebih dahulu.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
Diskusi kami di sini berlanjut ketika break.
Nanti kita akan lanjutkan.
Tapi yang jelas.
Kami yakin bahwa di sini semua punya concern yang sama.
bahwa kesehatan adalah isu yang sangat penting
tidak hanya menjadi konvertisi
Tidak hanya menjadi komoditas politik.
Tapi juga bagaimana kemudian punya solusi soal itu.
Nah, tadi Bang Timbul sempat bertanyakan hal-hal yang sempat konkret begitu ya.
Ini so far masih agak-agak komprehensif.
Masih belum komprehensif kira-kira gitu Bang Timbul ya. Masih.
Masih di permukaan.
Tataran di permukaan.
Saya coba tanyakan lagi ke Mbak Maria.
Apa yang kemudian lebih konkret lagi yang sebagai petahana sudah punya pengalaman.
Tentunya Pak Jokowi.
Paling tidak Pak Jokowi begitu.
dan nanti kan akan didebatkan oleh pak ammar fahmin
Bagaimana hal hal yang lebih konkret lagi untuk bisa menyelesaikan masalah ini?
Jadi alhamdulillah ya.
Selama 5 tahun ini.
Pemerintahan Pak Jokowi kita telah meningkatkan kemampuan daya beli masyarakat ya.
PDB kita naik. Ke depannya.
Kalaupun harus dinaikkan iuran.
Kita yakin banget masyarakat itu mampu.
Kemudian juga untuk menutupi defisit.
Banyak sekali strategis yang sebenarnya sudah dimulai.
Dan kita akan terus menyempurnakan.
Seperti contohnya cukai rokok.
Dan dari sumber-sumber dana lainnya yang untuk menutupi defisit.
Yang terpenting adalah Pak Jokowi sangat konsen masalah BPJS.
Makanya dari dulu itu sampai sekarang Pak Jokowi tidak mau orang tidak mampu membayar.
Jadi dia mengutamakan subsidi daripada menaikkan iuran.
Sebenarnya masalahnya sih itu.
Jadi yang ke depan yang akan kemudian dilakukan soal BPJS Kesehatan ini apa?
yang kemudian akan dilakukan oleh pak jokowi ammar fahmin
Kita akan restrukturisasi lagi bagaimana strategi-strategi ke depan untuk menyempurnakan.
Terus menyempurnakan, menyempurnakan, menyempurnakan.
Karena ini kan sebenarnya.

Semua juga kaget ya.
Saya sebagai dokter, vaskes, pemerintah, mungkin Permenkes juga.
Kaget juga bagaimana ini kita harus menanggung asuransi dari orang miskin sampai orang kaya.
Semua membayar dalam apa sih?
Satu sistem bagaimana itu.
Dan itulah semua dari lapisan masyarakat memberikan masukan.
Bukan hanya dari tenaga kesehatan, juga masyarakat.
Dan itulah yang kita sudah himpun.
Kemudian kita pelajari baik-baik.
Ke depan kita akan menyempurnakan.
Karena kita udah paham sekali bolong-bolongnya itu di mana.
Dr. Benny, tadi ada yang ingin ditambahkan, silakan.
Jadi begini kan jelas ya.
PBI melalui APBN pemerintahan Jokowi JK ini memberikan 25, sekian T untuk PBI. Nah,
Lalu tahun 2019 naik 1,5.
T, berarti jadi 26.
Sementara defisit tahun ini sudah 16,5 T.
Itu bagi saya dia nggak berpihak dong.
Masa sudah jelas-jelas defisitnya 16 T.
Anggaran hanya ditambah 1 T.
Pasti tahun 2019 ini defisitnya minimal 16 sampai 20 triliun, bagaimana?
Pasti Pak Timbul.
Ini nggak benar gitu loh.
Kita tidak akan buat begitu dong.
silahkan beri pembahasan kepada mbak maria
Jadi itu sih sebenarnya yang tadi saya sudah jelaskan bukan suatu kesengajaan.
Ketika peserta menang.
kemudian kepercayaan masyarakat
Kemudian kepercayaan masyarakat menggunakan BPJS itu meningkat.
Akhirnya juga banyak perubahan pola hidup yang meningkatkan angka kesakitan juga.
Memang ada estimasi estimasi yang meleset ya.
Itulah yang menyebabkan defisit.
Tapi kita tetap menyempurnakan.
Oke, sebelum saya akan ke Bang Timbul.
Ke Mbak Maria lagi.
Selain masalah BPJS Kesehatan.
Apa yang menjadi concern utama lagi dari katakanlah mungkin Pak Maruf Amin yang nanti akan berlaga di debat.
Atau mungkin dari TKN Jokowi Maruf.
Soal kesehatan kesehatan yang selama ini masih menjadi masalah.
Ya, yang pertama adalah karena kita mau menghadapi bonus demografi.
Melanjutkan ya keberhasilan Pak Jokowi.
Yang telah menurunkan stunting sangat bermakna.
Dan belum pernah terjadi ya selama Indonesia ini merdeka.
Pak Jokowi akan fokus terus ke tumbuh kembang dan gizi.
Karena itu adalah investasi yang luar biasa buat bangsa kita menghadapi bonus demografi.
Selain reformasi dari kesehatan sendiri.
Di semua sektor.
Baik itu untuk masyarakat.
Terus.
Tenaga kesehatan, tenaga medis, fasilitas, dan lain-lainnya.
Kita akan melakukan reformasi kesehatan.
Pertanyaan yang sama untuk Dr. Benny.
Bagaimana Dr. Benny, apa yang menjadi concern juga nanti?
Tambahan nomor satu yang sangat penting dari Prabowo Sandi itu promotif preventif.
Karena kita ini sekarang menghabiskan biaya untuk kuratif, untuk penyembuhan.
Preventifnya enggak ini ya?
Ya, preventifnya kita.
Ini amat sangat lemah.
Tugas puskesmas itu adalah promotif preventif 70.
Nah, ini yang harus itu fokus utama dari Prabowo Sandi memperbaiki.
Terutama penyakit-penyakit yang menyebabkan penyakit katastropik.
Penyakit yang menyebabkan berbiaya mahal seperti komplikasi daripada diabetes dan hipertensi.
Ini sekarang kita lihat ya, penyakit katastropik menghabiskan 22 triliun ya.
Penyakit jantung ya, penyakit stroke dan cuci darah.
Ini yang harus kita selesaikan dan stunting otomatis.
Kalau enggak nanti kita punya tumbuh kembang ya.
Bukan, stunting itu sangat utama, bahkan program nomor 1.
Pak Prabowo Sandi karena apa?
Masalah stunting itu sangat penting, masalah tumbuh kembang gizi.
Kalau enggak nanti kita punya IQ orang Indonesia yang satu dari tiga orang punya IQ antara 70.
Nanti SDM-nya kalah kerja dong.
baik bang timbul terakhir singkat saja
Apa yang timbul kemudian simpulkan dari diskusi kita malam hari ini terkait dengan isu kesehatan dalam debat cawapres nanti?
Ya, jadi kami berharap dari dua paslon ini ya bisa mengetengahkan sebuah debat yang memang logik dan memang bisa ada jalan keluarnya ya.
Ada solusinya yang terpenting ya, Bang.
Ya, yang memang karena tadi saya katakan ini strategis ya.
Kembali persoalannya adalah masalah JKN ini nggak bisa dikatakan.

Bahwa memang harus juga untuk yang stakeholder lainnya, ini juga bagaimana solusi-solusinya ya.
Kembali persoalannya, JKN ini adalah program yang sudah sangat baik, yang sudah sangat banyak dirasakan.
Kembali bagaimana meningkatkan ya.
Tidak lagi dalam posisi untuk mencari cari sesuatu yang memang tidak pas.
Nah, oleh sebab itu bagaimana nanti ke depan dalam siapa pun yang menang ini harus benar jalankan ya.
Jangan juga jadi komoditas kampanye politik Yang tidak ini ya. Komoditas kampanye doang.
Kalau saya tadi lihat ya, pertama saya katakan, kalau saya membaca dua kandidat ini sama saling melengkapi.
Jadi tidak boleh melihat ataupun fokus pada pembiayaan aja.
Bahwa pelayanan penting, kepesertaan penting.
Jadi tiga hal ini harus memang semuanya dibicarakan, dibahas. Tiga indikator tadi Bang sudah katakan.
Jangan satu-satu segmen saja kan begitu. Nah,
Karena itu tidak akan bisa.
Bagaimana ada pembiayaan.
Kalau pelayanan tetap jelek ya percuma juga.
Rumah sakit juga yang kerjasama sedikit, bagaimana bisa untuk memberikan pelayanan yang lebih baik.
Tidak ada waiting list, ada dan sebagainya.
Tiga hal ini harus sama-sama ya.
Tidak boleh segmen-segmen tertentu gitu.
Kira-kira itu yang saya harapkan supaya ke depan siapa pun yang menang bisa lebih memperbaiki JKN.
Karena tadi saya katakan JKN program yang real sudah memberikan manfaat kepada seluruh rakyat. Ya.
Kita tinggal rakyat ini menunggu nih.
Menanti bagaimana solusi-solusi yang coba ditawarkan, yang rasional, yang memang bisa dilaksanakan.
Sehingga pelayanan kesehatan lebih baik.
Iya, artinya orientasinya bagaimana pelayanan kesehatan bisa lebih baik.
Dan program JKN lebih sustain gitu loh.
Dan tidak hanya menjadi komoditas kampanye. Kampanye.
Oke baik, terima kasih banyak Bang Timbul.
Terima kasih banyak Dokter Benny, Dokter Maria.
Terima kasih banyak.
Ini sama-sama dokter, jadi saya pikir concernnya sama lah.
Dokter juga sejahtera begitu kan.
pelayanan kesehatan juga semakin baik
Terima kasih banyak dokter, dokter.
Sudah hadir, terima kasih banyak Bang Timbul sudah.
Kita tunggu seperti apa debat cawapres nanti.
Soal isu kesehatan, ketenagakerjaan, sosial dan juga budaya.
Dan Prime News akan segera kembali saat lagi.
Tetaplah bersama kami.